Mas Yanto di depan, Mas Yanto nih narik.
Banjir yang melanda sebagian wilayah Jakarta sejak Sabtu dini hari.
Membuat sejumlah pertokoan dan hotel di kawasan Kemang, Jakarta Selatan terendam banjir.
Ketinggian air diperkirakan mencapai 1 meter lebih.
Tak hanya hotel dan pertokoan, puluhan kendaraan yang terparkir di halaman juga ikut terendam.
Petugas telah memadamkan aliran listrik di kawasan ini untuk mencegah terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Petugas dari pemadam kebakaran Jakarta Selatan menerjunkan sejumlah perahu karet.
Untuk mengevakuasi warga yang terjebak di pertokoan dan hotel.
Diperkirakan banjir belum akan surut karena kondisi Kali Krukut masih meluap.
Dan tidak bisa dilakukan penyedotan.
Sementara itu, di Jalan Raya Pondok Gede, Dukuh, Jakarta Timur,
Seorang pengusaha jual beli mobil berusaha mengevakuasi mobilnya dari banjir Sabtu pagi.
Mobil diderek menggunakan truk.
Butuh waktu puluhan menit untuk mengeluarkan mobil tersebut dari area toko.
Upaya evakuasi sempat tertahan karena kedalaman air yang mencapai 1 meter.
Di titik terdalam hingga mesin mobil turut terendam.
Wilayah ini memang sering banjir saat curah hujan cukup tinggi.
Banjir di wilayah ini memutus akses dari Kramat Jati menuju Pondok Gede dan pintu tol Taman Mini.
Tim Liputan CNN Indonesia.